Retno membutuhkan ibu. Cuma dari maaf ibulah bisa melancarkan proses lahirannya Retno, Bu.
Sudah mati buat saya.
Mas tahu Retno sudah salah sama ibu. Retno sudah durhaka sama ibu.
Tapi apa nggak ada sedikit pun untuk terketuk?
Itu adalah anak kandung dia sendiri. Tapi Mas, kalau aku sampai ngasih tahu di mana ibu,
Ibu bakal marah. Dan ibu bakal pergi selamanya dari kita.
Kalau aja aku bisa bersimpuh di hadapan kaki ibu, akan aku lakukan. Agar ibu bisa mengampuni.
Mas Guntur yang sabar ya, Mas.
Ya Allah, kalau aja bisa ngegantiin, biar aku saja yang merasakan sakitnya, ya Allah.
Ampunilah semua dosa-dosa istriku.
Ya Allah, Nilam gak tega lihat Mas Guntur sedih begini. Dia putus asa banget. Ya Allah, maafin Nilam ya. Nilam harus langgar janji sama ibu.
Nilam akan antar Mas Guntur ke rumah Ibu.
Kita ke rumah ibu sekarang.
Ibu udah bilang sama kamu.
Ibu nggak mau ada hubungan lagi sama si Retno.
Bu, maafin Nilam, Bu.
Tapi Nilam benar-benar nggak tega, Bu.
Mas Guntur sedih.
Bara tuh susah buat ngelahirin, Bu. Maafin Nila.
Emang itu balasan yang pantas dari Allah dia terima?
Mbak Retno tuh anak kandung ibu, istighfar, Bu.
Dia bukan anakku.
Mana ada anak kandung yang tega menyakiti hati ibunya.
Mungkin dia lahir dari belah batu.
Mila mohon banget, Bu, tolong maafin Mbak Retno, Bu.
Mbak Retno susah ngelahirin, maafin Mbak Retno, Bu.
Biar semua itu dia rasa.
Aku dulu melahirkan dia sama sakitnya.
Tapi setelah dia sukses,
Apa yang dia lakukan sama aku?
Aku diperlakukan seperti sampah.
Alhamdulillah, akhirnya ibu keluar juga.
Ayo Bu, sekarang kita ke rumah.
Retno sudah nunggu Ibu.
Ibu gak ada masalah sama kamu.
Tapi ibu udah nggak bisa maafin Retno.
No.
Ibu nggak merasa punya anak Retno.

Aku
Bu.
Bu, saya mohon, Bu.
Saya mohon tolong datanglah untuk Retno.
Rena udah kesakitan.
Retno membutuhkan ibu.
Cuma dari maaf ibulah bisa melancarkan proses lahirannya Retno, Bu.
Ibu, ibu, ibu tolong, ibu tolong.
Tolong, Bu.
ibu ibu ibu
Ibu sabar.
Bidan, ini apa benar istri saya mau lahir?
Iya betul, Pak.
Sepertinya terjepit di rahim ibunya.
Ya Allah, ya Rabbi.
Ikuti aba-aba saya. Tarik nafas, tarik nafas, dorong. Terus, Bu, terus, terus, sebentar lagi.
Sudah terlihatan, Pak. Terus, Bu, terus, terus.
Ibu pasti kuat.
Bayinya sudah lahir, Pak.
Alhamdulillah ya Allah.
Sayang, bangun. Bangun, bayi kita sudah lahir.
Bayinya sudah lahir.
Baru lahir udah jadi piatu.
Iya, budaknya susah ngelahirin.
Padahal hamilnya udah 11 bulan.
Katanya sih kalau susah ngelahirin itu karena durhaka ke orang tuanya.
Makanya yang masih pada punya orang tua.
Dijaga baik-baik.
Berkah orang tua itu paling utama buat anak-anaknya.
Betul.
Waalaikumsalam, Pak Lurah.
Mbak Ika, Mbak Yuni.
Mbok Yun. Iya.
Terima kasih ya sudah mau datang.
Tolong dimaafkan almarhumah istri saya kalau ada salah.
Iya, Pak Lurah.
Sama-sama, Pak Lurah.
Kalau ke saya sih, insya Allah nggak ada salah.
Iya, ke saya juga nggak ada kok, Pak Lurah.
Tapi nggak tahu deh kalau sama ibunya.
Mudah-mudahan sih meninggalnya wajar, bukan karena durhaka sama ibunya, Pak Lurah.
Ini gara-gara dia tadi ngomong gitu.
Iya kan? Gitu tadi ngomongnya.
Maaf ya Pak Lurah.
Ya sudah, kalau begitu saya mau permisi ketemu.
Sama tamu yang lain.
Ibu silahkan masuk aja ya ke dalam.
Iya, Pak Lurah.
Silakan Pak Lurah.
Ketahuan. Makanya ngomongnya pelan-pelan. Udah, cepetan cepetan yuk.
Fahum ghafilun. Laqad haqqal.
Ala aktsarihim.
La yu'minun.
Ja'alna fi.
Fil.
Dengar suara-suara.
Sakit. Sakit.
udah cepetan cepetan
Itu kayaknya suara perempuan nangis ya.
Iya, enggak.
Siapa-siapa, cuma kita.
Tiga. Emak.
Putih.
Ada ikut.
Aduh.
Bangun.
Mama pulang.
Takut Mak merinding.
Wah, perasaan gak enak nih.
Ma.
Kenapa meninggal?
Secepat ini, Mbak? Kenapa?
Yang bener.
Terus Mama siapa? Lagi.
Duluan, duluan.
Mau, mau, dulu.